Masih dari Jawa Timur, sebagai antisipasi penanganan kasus COVID-19.
Rumah Sakit Pusat Angkatan Laut Dr. Ramelan Surabaya menambah ruang ICU dan HCU infeksi untuk pasien COVID-19.
Sementara di Sidoarjo, sebuah rumah isolasi dengan fasilitas oksigen juga dioperasikan untuk menampung pasien COVID-19.
Jumat siang, Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana TNI Yudo Margono.
Meninjau kesiapan unit perawatan intensif tambahan di Rumah Sakit Pusat Angkatan Laut Dr. Ramlan, Surabaya.
Unit perawatan baru ini memiliki 50 tempat tidur untuk ruang ICU dan 20 tempat tidur di ruang HCU.
Unit tambahan ini diperuntukkan bagi pasien COVID dengan gejala sedang hingga berat dan bisa digunakan oleh pasien umum secara gratis.
Ya, tentunya karena ini adalah pengembangan dari RSAL Ramelan dan nakes maupun dokternya.
Akan didukung dari gamelan.
Tentunya akan berkoordinasi dengan Dr. Somo.
Sehingga nanti apabila ada pasien-pasien yang tidak mampu di sana bisa kita laksanakan di sini.
Karena ini sudah menambah kurang lebih 70, 50 yang berkemampuan ICU dan 20 HCU.
Sementara di Sidoarjo, sebuah rumah isolasi dengan fasilitas oksigen mulai dioperasikan sebagai rumah sakit darurat untuk menampung pasien COVID-19.
Rumah isolasi terpadu ini dioperasikan oleh TNI Angkatan Laut.
Bekerjasama dengan Kementerian PUPR dan sejumlah perusahaan di Jawa Timur.
Selain dapat menampung 76 pasien, stok oksigen di rumah isolasi ini tidak terbatas.
Karena disalurkan langsung dari sebuah pabrik oksigen yang terletak tidak jauh dari lokasi.